Udah, nggak usah si aja, nggak usah diinin. Lek, lu lek.
Jadi masalahnya adalah ginjal itu tidak bisa memproduksi urin.